Saya sudah cari ke kamar mandi bolak-balik tidak ada, Kum.
Saya tidak lihat.
Untuk apa saya sekongkol sama Aceng?
Itu kan saya kehilangan emas, logam mulia.
Masa kamu tenang-tenang aja tidak bantu saya cari?
Sudah malam, Dang, tidak terlihat.
Tidak terlihat bagaimana, Kum? Itu logam mulia, emas.
Kalau kena cahaya terang beneran kelihatan.
Waktu kecil aku pernah dikasih tahu.
Makanya waktu aku dipaksa-paksa sama papsnya aku untuk nikah.
Buat cari Mas Yako.
Alhamdulillah. Sekarang kamu teh udah bisa kumpul sama mama kamu.
Tapi rasanya beda, Cut.
Namanya juga baru ketemu gede.
Jadi ikatan batinnya tuh kurang rasanya.
Atau jangan-jangan Encut.
Kita ini lahir karena gak direncanain ya, Cut.
Jangan-jangan kita ini lahirnya nggak diharapin.
Atau enggak kamu telpon mama kamu.
Kasian nanti teh nyariin.
Palingan juga gak dicariin, Cut.
Cucu mah emang gak kenal sama papa kamu.
Tapi cucu teh tahu Ciyoyo.
Kamu teh pasti dicariin.
Kum, saya tahu rahasia Aceng, Kum.
Ya kalau saya kasih tahu kamu, namanya bukan rahasia lagi atukum.
Kan saya juga sudah tahu.
Sini saya bisikin atuh kum.
Ngobrol aja, tidak ada orang.
Tidak ada yang mendengar juga.
Ini kan rahasia.
Si Tuti kabur karena dia nggak setuju Aceng nikah sama Cek Yoyo.
Kok kamu bisa-bisanya mikir ke arah sana, Doi?
Saya mah lagi mikirin rahasia Aceng, Kum.
Bukan mikirin arah.
Saya jadi ingat masa lalu, Kum.
Saya ingat waktu tidur bertiga di bedeng, Kum.
Itu kan bukan rahasia.
Ya itu mah rahasia kita, Kum.
Kan cuma kita berdua yang tahu.
Saya jadi kangen, Kum.
Pengen tidur lagi sama kamu.
Dulu itu kita tidur bertiga karena tidak ada tempat lain.
Waktu kita tidur di bedeng.
Terus waktu kita malam malam kebangun.
Kita langsung ke warungnya Cok Mimin makan mie rebus.
Memang namanya pemilik warungnya Cemimin.
Bukan Cemimin.
Mana saya tahu.
Udah lama sekali tidak ingat.
Ya berarti bukan Cemimin namanya atukum.
Kum, saya mau jemput Jeniper dulu ya.
Di rumah neneknya.
Ya di rumah saya atuh kum.
Saya mau ajak nginep di sini.
Bantu nyari atuh, Ceng.
Aduh, Dadang, udahlah, Dang.
Emas itu perhiasan dunia.
kalau enggak emasnya ini
kalau enggak emasnya ini yang ninggalin kita
Udah ikhlasin aja lah.
Ngomongnya nggak usah ikut-ikutan Pak Kemet ya, Ceng.
Saya jual buat beli beras.
Jangan bercanda, Ceng.
Ini teh serius.
Bisa jadi, Dang.
Diambil sama tukang sampah.
Dijual buat beli sepatu, celana, baju.
Sisanya buat poya-poya sama teman-temannya.
Aduh, kesian bener itu emas.
Yang bener atuh, Ceng ah.
Yang paling parah nih, Dang, yang paling parah ya.
Emasnya ditemuin sama Idoi.
Dijadiin tali sepatunya Jennifer.
Tapi apa sih yang nggak mungkin buat si Idoi?
Segalanya bisa jadi mungkin, Dang.
Dadang, dasar pedut.
Sepatunya Jennifer mana?
Nggak muat atuh Kang Dadang.
Kamu udah main rantai nggak?
Kalung emas kayak gini.
Kalung Mas Kang Dadang hilang lagi.
Sampai malam nggak ketemu.
Kum, lihat nggak, Kum?
Tidak, saya tidak melihat.
Di kamar mandi mungkin.
Ke kamar mandi.
Tidak ada, Kum.
Saya tidak lihat.
Untuk apa saya sekongkol sama
Masa kamu tenang-tenang aja tidak bantu saya cari?
Sudah malam, Dang.
Tidak terlihat bagaimana, Kum?
Itu logam mulia.
Kalau kena cahaya terang beneran.
Kasian atuh Kang Dadang.
Kita bantuin yuk.
Sudah malam, Doi.
Febri besok pagi.
Tidur aja, Ceng.
Woi, bangun, Ceng.
Ceng, kamu teh gimana sih?
Kamu malah tidur tiduran.
Berbahagialah orang yang hartanya sedikit.
Hidupnya enak, tenang.
Tidur juga nyenyak.
Udah deh, Ceng.
Saya tahu kamu yang ngambil kan?
Udah saya jual.
Ceng, udah deh.
Jangan bercanda terus deh.
Itu balikin deh.
Kalau nggak saya bisa mati berdiri ini.
Ya bagus atuh, Dang.
Belum ada orang yang mati berdiri.
Kamu pecahin rekor namanya.
Harta itu teh dizakatin.
Ceng, kamu kenapa sih, Ceng?
Bahagia banget kalau saya barangnya hilang.
Ceng, Apa sih?
Ceng cang ceng cang ceng aja.
Tahu ah, balikin apaan, Ceng?
Minumannya.
Kompor udah dimatiin?
Pintu-pintu udah diperiksa?
Udah, tapi Dede periksa lagi.
Duduk sini dulu, emak mau ngomong.
Nanti emak mau tinggal di panti jompo aja.
Mak, selagi Dede masih ada.
Dede bakalan tetep jagain emak.
Mak gak akan pernah tinggal di panti jompo.
Tidur ya, Mak.
sampai jumpa lagi